Untuk menstabilkan harga yang makin melejit.
Pemerintah Kota Surabaya menggelar operasi pasar di beberapa lokasi.
Salah satunya di Jalan Putat Jaya Gang Lebar.
Warga perkampungan setempat menyerbu dagangan sembako murah.
Seperti beras, gula, minyak goreng, dan telur ayam.
Harga di operasi pasar ini memiliki selisih Rp3.000 lebih murah dibandingkan harga pasar.
Di pasar gimana? Selisihnya kalau gula di pasar 3.000.
Cuma dikasih itu kok.
Tiga, nggak boleh banyak, minimal.
Ini beli minyak 3, gula 3.
Antusiasme warga ini membuat operasi pasar ludes hanya dalam waktu tak lebih dari 2 jam.
Operasi pasar akan terus digelar hingga harga-harga kebutuhan pokok kembali stabil.
Tim Liputan, Jawa Timur.